Aku salah informasi. Tapi film yang kita nonton ini juga bagus kok. Aduh, sorry ya, gue ada urusan penting. Nontonnya lain kali aja ya. Ini tiketnya. Dia gimana? Dia ngajakin nonton, dia yang pergi.
Sendiri. Eh, Ki, dia pasti ada cowok lain selain lo. Biarin aja. Eh, kok jadi ngomongin gituan sih? Ya, lagian kan waktu itu aku tuh emang sengaja, aku pengen ngetes.
Kamu aja, kamu cemburu nggak? Nggak tahu ya kamu emang cemburu kan? Ngapain gue cemburu? Gue cuman bete. Lagian gue jalan sama lu cuma buat pelarian gue karena Laura.
Sama Pom Pom. Udah deh, gue males nonton, gue mau pulang. Yaudah kita aja nonton. Tante. Loh, kok ada Om Adi sih, Tante? Katanya nggak ada yang boleh yang tahu. Udah diam lo. Sekarang si Opi udah nggak ada lagi. Jadi nggak masalah kalau si Adi datang, ya nggak?
Sekarang masalahnya adalah si Mary muncul lagi. Gua tadinya pikir dia udah mampus, ternyata belum. Terus gimana dong, Tante? Nanti kalau Tante
Tante Merry nemuin Opi gimana? Semua samaran Tante kan bisa kebongkar. Nggak akan, tenang aja. Gue jauh lebih pintar daripada dia. Kalau gitu Tante
Harus mikirin cara buat nyingkirin Tante Merry. Mir, bener Mir. Dia bener nih. Gue setuju sama dia nih. Oke, gue udah pikirin. Ada tiga cara, tiga rencana gue. Pertama, gue bakal niruin tanda tangannya si Merry. Gue pelajarin semua dokumen, semua sertifikat perusahaan, dan semua hak.
Si Mary supaya gua benar-benar sempurna jadi Mary. Nggak ada yang bisa ngebedain gua, kecuali gua sendiri. Wow, ini ide brilian, ini brilian ini. Gua belum.

Lu. Lu datengin si Mary, lu jadi saksi kalau polisi nangkep dia. Lu bilang kalau dia itu Mirna, oke? Oh, ogah. Ntar gua ketangkep lagi, Mir. Dua kali, masa dua kali sih? Enggak. Lu dengerin dulu, lu nggak usah takut. Gua bakalan nebusin lu. Paling di penjara sebentar doang. Ya.
Janji. Kupret. Dia ngajak nonton, dia juga yang pergi sendiri. Opi. Kok gue jadi inget Opi ya? Gue kangen banget sama lu, Pi. Apa sebaiknya gue ke rumah Opi aja? Siapa tahu dia ada. Hei, Adi! Hei, jangan pergi lu! Hei, berhenti lu! Hei! Ngapain teriak-teriak? Tan, ada Adi. Tadi dia ke sini, Tan. Adi, astaga. Dia pasti ingin berbuat jahat.
Sama si Opi. Terus gimana dong, Tante? Dia pasti balik lagi. Aduh, Gusti. Ah, gini, saya harus telepon polisi. Sebaiknya.
Kalian pergi aja. Yaudah ya, yuk Ki. Yuk. Kok lu bisa ada di rumah Opi? Katanya lu ada urusan penting. Oh, tadi si Opi SMS-in aku.
Dia minta aku suruh datang ke rumahnya.
Katanya sih mau cerita gitu.
Lu deket sama Opi.
Katanya Opi kabur.
Oh, ternyata dia nggak kabur kok.
Ternyata dia cuma diam di rumah.
Katanya sih mau menghindar.
Menghindar dari siapa sih maksud lu?
Aduh Ki, kalau yang itu aku nggak bisa cerita ke kamu.
Soalnya tadi aku udah janji sama Opi.
Makanya aku nggak ngajak kamu ke rumah Opi.
Terus sekarang keadaan Opi gimana?
Dia baik-baik aja kok.
Sehat dan normal.
Jangan bunuh Opi! Jangan.
jangan bunuh opi
Enggak.
Gak mau.
Jangan bunuh Opi!
Robi.
Jangan bunuh Opi.
Aku segera pulang kok.
Aku nggak bisa nganterin kamu sampai rumah ya.
Soalnya mamaku nelfon.
Nyuruh aku pulang cepat.
Tumben nih cewek gak gatel sama gue.
Gue pulang dulu ya.
Aku tuh benar-benar gak nyangka, Pak.
Tadi itu aku lihat Tante Mirna di musola.
Penjahat wanita yang kabur dari penjara itu sekarang lagi ada di musola. Kamu yakin?
Saya yakin, Pak. Saya yakin banget kalau itu dia.
Tadi aja pas di musola dia masih sempat ngancam saya.
Tapi saya takut, Pak, dia berbuat jahat lagi sama Tante Mary dan Opi.
Karena mereka semua udah saya anggap keluarga, Pak.
Baik kalau begitu.
Sekarang beritahu kami alamatnya jelas, biar kami tangkap dia.
Dan dia memang sudah lama menjadi buronan kami.
Ini Pak alamatnya.
Ini kondisi udah gawat sekarang, Mir.
Lo harus kabur, kalau nggak bahaya. Cepetan.
Jangan bergerak. Kalian berdua sudah kami kepung.
Nah, geningan saya ditangkap. Saya bukan orang jahat, Pak.
Kami tahu Anda Mirna yang melarikan diri dari penjara.
Mirna teh kembaran saya. Saya Mary.
Saja di kantor polisi. Ayo, Pak.
Aduh, aduh, Pak, aduh. Iya, Pak, sabar, Pak.
Aduh.
Beh, kenapa itu?
Gua nggak tahu, tahu-tahu digerebek aja.